Istana Pajajaran yang sekarang sudah.

Aku mengenal baik semua saudara-saudaraku, Paman.
Raka Walangsungsang tidak mungkin berpikiran seperti itu.
Ternyata hasutanku tidak mempan padanya.
Berhati-hatilah Gusti Prabu Anu.
Karena segala kemungkinan bisa terjadi.
Kau adalah seorang prabu.
Dan engkau bertanggung jawab.
Atas seluruh Pajajaran.
Terima kasih banyak, Paman Rakananta.
Atas saran yang kau berikan.
Secepatnya aku akan menyelidiki masalah ini.
Kalau begitu aku pamit, Gusti Prabu.
Menyembunyikan masalah sebesar ini kepadaku.
Kenapa dia tidak melaporkannya?
Apakah mungkin Raka Walangsungsang
Tidak mau pikiranku terganggu.

Sebenarnya? Sebenarnya aku tidak ingin berbuat kasar.
Tapi kalian memaksaku.
Akan kuhadapi kalian sekaligus.